Susah emang anak muda zaman sekarang.
Ya ampun, Theo.
Itu karena kekuatan cinta kita.
Ih, udah kalah nggak mau ngaku.
Emang bodoh kok nyuruh orang diam.
Mau berantem lagi sama gua?
Kalian udah menghina aku.
Oleh karena itu,
Menyihir kamu jadi batu.
Hilang juragan.
Lu ngapain, ah?
Kalian.
Jadi batu.
Kenapa lagi lu?
kok udah gak kenapa napa
Azeta, kamu sekarang jadi bego.
Kamu sekarang sama begonya, sama Mini.
Berarti sekarang Mia ada yang nemenin dong.
Pangeran kok jadi.
Hidup lo bakal jadi gembel.
Rasain lu, mampus.
Makanya pakai sihir dong.
Bisa nggak tapi?
Tapi jangan sampai salah tempat.
Gue gak terima.
Masa gara-gara cewek kayak gitu?
Bisa ngelupain aku sih?
Setan, turun lu apa-apa aja.
Mini kan capek.
Lebih baik kayak gini kan?
Gak gua kasih makan lo itu.
Lagian cowok yang satu lagi.
Itu siapa ya? Ngapain sih lo ngangkat dia? Gue juragannya, gue yang ngangkat dong.
Gak mungkin ada dua cowok ganteng rebutin cewek kayak gitu.
Kalau kalian pelukan terus.
Kita kapan nyampenya ke rumah Theo?
Bener juga sih.
Udah, gue emang.
Pasti ada apa-apa.
Kalau Mini yang datang ke sini mah nggak apa-apa.
Walaupun dia makannya banyak.
Ya gue mah oke-oke aja.
Dia cewek. Nah sekarang lo berdua yang datang ke sini.
Bukannya kerja kayak cari duit.
Susah emang anak muda zaman sekarang.
Ya ampun, Theo, kalau gue bisa dapet kerjaan, gue juga pasti bakal kerja.
Masalahnya bingung gue mau kerja apaan.
Gua tahu di ini, di Jalan Riau kan ada perpustakaan tuh.
Itu dia butuh karyawan tuh. Nah.
Kan cocok sama lo tuh yang kutu buku biar lo tambah pinter.
Mau? Wah, boleh, boleh, boleh, boleh, boleh.
Selama itu pekerjaan, berarti ngasilin duit.
Benar, yang penting duit.
Yeay, sekarang juragan punya kerjaan.
Pasti datang.
Tapi nggak bareng sama Duta, bukan jagain buku.
Pokoknya nanti lu gua kasih kerjaan yang cocok banget sama postur badan lu nih.
Apaan tuh?
Ya ada, lo lihat aja besok.
Sepi banget sih ini perpustakaan.
Anak muda zaman sekarang sih emang bisa cuma nonton, pergi ke mall, nonton, pergi ke mall.
Kapan ke perpustakaannya?
Makanya aku dijadiin satpam.
Awas itu ya.
Sayang banget loh buku segini banyak.
tapi ga ada yang baca
Kok bisa ada buku kayak begini sih?
Di dunia sihir hiduplah seorang putri yang cantik dan pandai.
Karena itulah sang putri menjadi sombong.
Dia merasa tidak membutuhkan bantuan orang lain lagi.
Akhirnya guru si Putri pun marah.
Guru menyihir sang putri menjadi boneka.
Dan membuangnya ke dunia manusia.
Dan sang putri bisa kembali ke wujudnya yang semula.
Kalau ada manusia yang menciumnya.
Kok ceritanya sama kayak Mini ya?
Lo kerja di sini betah apa enggak?
Ya, betah-betah aja.
Jadi nggak perlu ngelayanin pelanggan.
Udah jam 4 nih, berarti udah waktunya gue pulang.
Jadi silakan pulang.
Gak mau balik bareng gua?
Lo kan suka tebeng sana, tebeng sini.
Yuk pulang, yuk pulang.
Gue nggak mau ya mobil gue kotor. Lo tahu kan mobil gue keren banget.
Ya elah, pantofel ini.
Gue jadi kepikiran buku itu terus ya dari kemarin.
Mana cerita di buku itu bisa sama persis lagi sama Mini.
Yaudah nih, aku pinjemin pundak aku deh.
Boleh, Juragan.
Boleh, tentu aja boleh.
Udah tidur dia.
Sekarang gue bisa baca buku itu lagi deh tanpa ada yang ganggu.
Guru mengutuk sang putri menjadi boneka dan membuangnya ke dunia manusia.
Sang putri baru bisa kembali ke wujudnya yang semula.
Kalau ada laki-laki yang menciumnya.
Dan satu kutukan lagi.
Sang putri akan jatuh cinta pada manusia yang menciumnya.
Sehingga rela melayani manusia itu seperti melayani seorang tuan.
Akhirnya boneka putri pun dicium oleh seorang laki-laki yang sangat miskin dan jelek.
Sang putri yang sombong itu terpaksa menjalani harinya.
Dengan membutuhkan dan mencintai laki-laki.
Sampai masa hukumannya dari sang guru habis.
Apa selama ini si Mini sayang sama gue cuman karena
Kutukan sihir dari gurunya.
Ngagetin aja lu.
Kok kamu kaget sih?
Aku datang ke sini untuk minta uang.
Beda jauh sama Mini emang.
Set, Bet, udah lah, Set.
Mini mencintai kamu dan melayani kamu karena sihir.